Bapak masih ingat kan?
Dulu kita pernah membicarakan masalah anak kita berdua itu.
Iya, masalah perjodohan kan?
Iya, betul, betul.
Saya pikir ini sudah saatnya kita beritahu mereka.
Karena kan sekarang mereka sudah mulai beranjak dewasa.
Aku pikir kamu tuh penjahat, tau gak sih?
Aku kan cuma mau ngagetin kamu aja.
Aku udah kaget kok.
Kamu ngapain sini?
Kamu gak suka ya ngeliat aku di sini?
Ya, aku seneng tapi.
Aku tuh ke sini karena aku mau ngajak kamu makan di empang sebelah sana.
Aku udah bawa makanan enak-enak semua.
Ada di tas aku semua.
But don't worry.
Aku udah bagiin makanannya ke anak-anak juga.
Soalnya sebelum aku temuin kamu, aku temuin mereka duluan.
Karena kemarin tiba-tiba Mami sama Daddy datang aja terus nyuruh aku pulang.
Aku nggak tahu.
Terus mereka nuduh-nuduh kita pacaran.
Padahal kan kita nggak pacaran, ya kan?
Tapi ada senangnya juga sih.
Karena akhirnya impian aku terwujud.
Aku bisa balik lagi ke rumah aku yang beautiful.
Why are you so
kenapa sih diam banget
Kamu gak mau ya maafin mami sama daddy aku?
Enggak, enggak. Aku udah maafin mereka kok.

Kenapa dong?

kamu gak suka ketemu sama aku
Ya enggak lah, aku suka ketemu kamu.
Hah? Kenapa ketakutan?
Kamu. Apa?
Takut dimarahin.

Aku tahu mami sama daddy, aku tahu nggak sih?
Mereka tuh baik banget.
Kalau marah tuh emang mereka tuh kayak bom meledak-meledak.
Tapi tiba-tiba kalau aku merengek, mereka tuh baik lagi dengerin aku lagi.

Syukur kalau kayak gitu.
Eh,
Aku takut kehilangan kamu aja.
Yaudah deh kalau gitu.
Eh, kamu makan dong makanan yang aku bawa.
Soalnya menurut aku sih kamu pasti suka.
Soalnya ini makan.
Favorit aku.
Itu apa sih?
Pokoknya enak banget.
Hehehe.
Kamu ketawa sih?
Mulut kamu kotor.
Cemong, kayak badut.
Kamu tuh benar-benar bikin aku jatuh cinta.
Pi, aku senang banget deh.
Ya, aku harap.
Kita akan terus-menerus kayak gini.
Aku juga berharap kayak gitu, Tan.
Gimana kalau kita ngerayain ini semua?
Ya kita ngerayain supaya hubungan kita tuh langgeng, Pi.
Kamu ada-ada aja deh, Tan.
Ngerayain suatu hubungan itu kan gak mesti dengan kita makan di luar.
Kalau saya sih pribadi saya setuju-setuju aja, Pak.
Kalau memang itu hal yang terbaik.
Bagus kalau begitu, Pak.
Hal ini juga untuk menjaga-jaga.
Supaya jangan sampai terjadi hal-hal yang tidak kita harapkan.
Bisa aja kan salah satu dari anak kita jatuh cinta lagi sama orang lain.
Nanti yang repot kan kita.
Itu juga yang saya khawatirkan, Pak.
Karena saya dengar-dengar anak saya itu lagi.
Dekat sama salah satu seorang siswa di sekolahnya.
Maksud Pak Adrian apa nih?
Ini restoran kesukaan aku.
Aku jamin kamu pasti suka deh makan makanan.
Ternyata mereka masih saling berhubungan.
Udah, ayo masuk aja.
Itu kan Opi.
Sama dia ya? Kemarin-kemarin itu.
Ngerti kamu? Enggak, Pak, enggak, Pak. Bukan kayak gitu, Pak.
Bukan kayak gitu. Tristan.
Penjelasan dari kamu. Sekali lagi saya
Jangan pernah deketin lagi.
Anak saya, karena kamu cuma seorang
Semua anak-anak penampungannya dia.
Dan itu mulia kan, Pa?
Papa tidak peduli.
Enggak, Tristan nggak mau.
Tristan ke sini sama Opi.
Dan tugas Tristan adalah.
Kamu itu bukan supirnya dia.
Tanpa saya diantar sama Tristan.
Saya juga bisa pulang sendiri, Om.
Saya masih punya kaki.
Memang kamu itu supir dia?
Ngeliat gue bahagia.
Kenapa sih selalu aja
Ada yang halangin gue.
Untuk berhubungan sama Tristan.
Apa emang gue gak jodoh sama dia?
Dan gue nggak bisa.
Saya yakin kemarin.
HP saya ketinggalan di meja ini.
Siapa yang kemarin
Membersihkan ruangan staf ini, Bu Ros.
Kalau saya yang nemuin kan.
Pasti saya balikin ke Pak Dodo.
Saya nggak tahu deh.
Jangan asal nuduh dong, Bu.
Opi itu orang jujur, Bu.
Kalau begitu kita tanya saja sama dia.
Nah, itu dia, Pi.
Ada apa, Bu?
Pakai nanya lagi.
Ada apa, ada apa?
Kamu lihat gak?
Handphonenya Pak Dodo.
Mejanya kemarin?
Kemarin handphone saya.
Ketinggalan di meja ini.
Tapi kok nggak ada ya?
Kemarin saya taruh di laci Bapak.
Nggak bakal ke mana-mana HP-nya.
Coba Bapak periksa lacinya, Pak.